Bali tampaknya akan menjadi salah satu provinsi.
Yang akan dipercepat untuk mengembangkan ekosistem kendaraan listrik.
Sebagai percepatan penggunaan energi baru terbarukan di tanah air.
Event G20 di Bali November lalu yang mempromosikan kendaraan listrik.
Juga menjadi alasan percepatan pemakaian kendaraan listrik di Bali.
Gubernur Bali Wayan Koster.
Di Denpasar Kamis siang menjelaskan percepatan kendaraan listrik di Bali ini.
Sekaligus mendukung Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019.
Tentang penggunaan kendaraan listrik untuk transportasi.
Serta Pergub 48 tahun 2019 tentang kendaraan listrik.
Menurutnya, Bali siap jika diprioritaskan.
Sebagai daerah pengembangan ekosistem kendaraan listrik.
Bahkan pihaknya bekerja sama dengan sejumlah SMK.
Terkait upaya konversi dari kendaraan bahan bakar fosil.
Menjadi tenaga listrik.
Suatu kebijakan dibuat karena adanya satu keyakinan.
Bahwa ini akan berjalan.
Dan saya yakin ini bisa jalan.
Karena dia memberi manfaat yang jauh lebih ringan kepada masyarakat.
Lebih baik daripada sepeda motor yang konvensional.
Pelan-pelan dulu, 2026 kan 145 ribu.
Karena ini di Bali jutaan sepeda motor sekarang sudah.
Jadi kalau bisa dilaksanakan secara paralel.
Pertama adalah konversi yang sudah ada.
Kan ada jutaan sepeda motor dikonversi ke listrik.
Sama yang beli baru.
Nah, ini memang harus ada skema kerjasama dengan pihak industri.
Dan swasta lainnya.
Sementara itu, Lembaga Penelitian terhadap Perlindungan Lingkungan Ekonomi.
Dan Kesejahteraan Manusia, World Resource Institute.
WRI Indonesia menyatakan.
Bali sebagai daerah wisata sangat layak.
Menjadi lokasi percepatan ekosistem.
Kendaraan motor listrik berbasis baterai.
Karena ekonomi Bali terutama adalah ekonomi yang berbasis tourism. Ya.
Tuntutan turisme sekarang adalah sustainable tourism.
Salah satunya adalah penggunaan energi bersih.
Jadi saya kira ke depan WRI percaya ini akan berkembang dengan baik dan dengan luas. Gitu.
Yang akan kami bantu supaya akselerasinya lebih cepat tentu adalah Bali.
Denpasar, Badung, Gianyar, dan Tabanan.
Itu konsentrasi urban.
Ada di sana.
Kesiapan tersebut di antaranya.
Tersedianya puluhan stasiun pengisian kendaraan listrik SPKLU.
Yang ada sejak kegiatan KTT G20.
Suplai kelistrikan di Bali dan dari luar Bali seperti Paiton.
Pembiayaan, produsen, regulasi hingga SDM.
Sebagai tahap awal percepatan Bali sebagai ekosistem penggunaan kendaraan berbasis baterai.
Rencananya akan disediakan sebanyak 5.700 mobil listrik.
Dan 50 unit bus listrik hingga 5 tahun ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.